Ya, Raka paling suka sayur ini. Dia susah ngambilnya, ambilin dong. Ayat, ambilin dong Rakanya sayur supaya.
Makannya juga sehat di situ semua kan. Kalau makan sayur kan sehat ya. Kalau makan pelan-pelan.
Ya, di rumah orang, makan di rumah orang mesti sopan. Kamu mau, Satria? Aku bisa ambil sendiri.
Bagus dikasih.
Kok sepi? Pada ke mana ya?
Tunggu bentar ya.
Ini rumah Pak Teddy sejak kapan disita, Pak?
Oh, sudah lama sekali tidak tinggal di sini, Mas.
Adalah 3 bulanan, Mas.
Terus mereka pada pindah ke mana?
Wah, saya juga tidak tahu, Mas.
Habis waktu itu mendadak sekali.
Udah itu tidak ada kabarnya lagi, Mas.
Saya permisi dulu, Mas.
Kenapa jadi kayak gini semuanya?
Mama cepat sembuh ya, Ma.
Untung ada ayah ya.
Kalau ada ayah, aku bisa lebih tenang.
Mama, Papa, Talita pada ke mana ya?
Apalagi setelah rumah disita, mereka pindah ke mana?

Kenal sama Talita nggak?
Wah, mereka mah udah lama keluar dari sini, Mas.
Keluar dari sini?
Kok bisa? Kenapa ya? Terus mereka pindah ke mana?
Nggak ada yang tahu, Mas. Nggak ada yang tahu juga mereka pindah ke mana.
Kalau Raka kenal nggak?
Dia mahasiswa kedokteran.
Buku gue mana? Eh, lo
Raka nggak?
Kenal nggak sama Raka?
Anak yang kedokteran itu.
Anak yang lagi koas itu kan?
Kenal Raka ya?
Dia lagi kos di mana?
Di rumah sakit Bina Sehat deh kayaknya.
Ah, oke, kalau gitu makasih ya.
Permisi. Oke. Makasih ya.
Makasih sayang.
Raka.
eh kamu dia
Ini sebentar lagi.
Oh, bentar lagi.
Itu tadi gue liat Satria, dia ngapain ya di sini?
Oh, begini tadi mamanya Satria itu kan masuk rumah sakit.
Terus aku kasih tahu Satria, ya kebetulan memang rumah sakitnya rumah sakit ini.
Gitu ya udah Satria.
Jadi gara-gara mamanya Satria sakit.
Jadi waktu Satria pegang tangannya Ayah,
Itu juga pasti gara-gara mamanya Satria sakit.
Yah, kirain apa?
Kamu kok senyum-senyum?
Kamu kok senyum-senyum?
Iya, itu kamu ketawa kok barusan.
Enggak lah, ini bentar lagi udah mau kelar.
Mamanya Satria kenapa? Dia udah baik kan? Udah?
Ya, aku belum nanya.
Ya udah, nggak apa-apa.
Ya udah kalau gitu aku kerja dulu ya.
Lega deh gue.
Kirain tadi siang si Ayah kencan sama Satria.
Ibu harus cepat sembuh ya.
Saya akan usahakan pelan-pelan.
Supaya Satria mau pulang.
Ibu harus banyak istirahat.
Jangan terlalu dipikirkan ya.
Ngapain kamu di sini?
Kamu udah bikin kacau semuanya.
Pergi dari sini.
Ngapain kamu di sini?
Saya kurang tahu.
Suster kenal dengan Raka tidak?
Oh, baru aja pulang.
Ya udah, makasih ya, Sus ya. Iya, sama-sama.
Ya udahlah, nggak apa-apa.
Besok kan masih bisa.
Yang penting Raka beneran kerja di sini.
Sini aku ambilin, Satria.
Eh, enggak.
Aku bisa ambil sendiri kok.
Aku bisa ambil sendiri udah.
Gak apa-apa.
Masa cuma nasi putih aja?
Yang penting aku udah boleh tinggal di sini.
Aku bersyukur dulu aja.
Ini telurnya belum tuh.
Iya, telurnya kasih dong.
Kaya kan kesian supaya dia sehat.
Ini kalau perlu ini sambelnya sekalian.
Sayurnya kurang tuh kayaknya. Ya, Nek.
Dia susah ngambilnya.
Supaya makannya juga.
Sehat di situ semua kan?
Kalau makan sayur kan.
Kalau makan pelan-pelan ya.
Di rumah orang.
Makan di rumah orang.
Depan. Kamu mau, Satria?
aku bisa ambil sendiri